Toko buku 4 lantai Setiakawan milik Haji Iskandar ini terbakar dalam unjuk rasa menolak Omnibus Law pada Kamis 8 Oktober.
Toko ini bernasib naas karena berada di belakang bioskop Grand Senen yang dibakar massa demonstran.
Api yang menjalar dari halte Transjakarta merambat ke bioskop, kemudian membakar toko yang sudah berdiri hampir 20 tahun.
Buku pelajaran, Al-Quran, dan perlengkapan sekolah ikut hangus terbakar.
Adapun kerugian toko ditaksir sebesar 3 miliar rupiah.
Rencananya barang yang masih bisa diselamatkan akan dipindahkan ke gudang lain, kemudian akan disortir untuk dijual kembali.
Lain lagi dengan toko buku Pustaka Sandrojaya.
Toko tiga lantai ini tidak dibakar namun dijarah.
Buku-buku, satu unit motor.
Dan satu unit TV beserta komputer hilang.
Dan diperkirakan kerugian mencapai 100 juta rupiah. Oh, kita kan semalam itu ada kebakaran di belakang. Itu kita tengah 12 dapat info dari belakang itu, kita datang ke sini udah dijarah, udah.
Para pemilik toko berharap agar pemerintah bisa membantu dalam hal modal.
Agar toko bisa kembali buka.
Dan untuk demonstran, para pemilik toko berpesan apabila berdemo,
Yang santun yang tidak merugikan orang lain.
Jimmy Chandra, Andi Angga Cita Kusuma, Jakarta.